Kebersihan saja aku jaga, apalagi dirimu.
Pulau Camba-Cambang merupakan pulau buatan yang kini menjadi salah
Satu destinasi wisata bahari di Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan.
Untuk mencapainya, pengunjung dapat menyewa perahu di dermaga Macini Baji dengan biaya Rp150.000.
Per kapal. Waktu tempuhnya pun tidak lama. Hanya sekitar 10 hingga 15 menit, Anda sudah tiba di
Biaya masuknya pun hanya Rp5.000 saja. Tersedia juga 11 unit penginapan dengan harga
Hingga Rp200.000 per malam. Nah, meski belum sepopuler pantai-pantai lainnya yang ada.
Di kota-kota seperti Makassar ataupun kota-kota besar lainnya di Sulawesi Selatan, nyatanya Pulau
Cambang-cambang ini juga menawarkan keindahan yang gak kalah indahnya. Seperti apa? Ayo ikut saya.
Pantai yang awalnya tak berpenghuni ini sekarang menjadi salah satu ikon.
Baru pariwisata bahari Pangkep, Sulawesi Selatan. Pulau ini semakin terkenal karena
Memiliki keindahan bawah laut yang tidak kalah dengan pulau-pulau lainnya.
nah sekarang saya mau siap siap snorkeling saya mau ganti baju dulu nah saya ganti baju sekarang saya mau manual untuk turun ke b pumping
saya mau ganti baju dulu

sekarang saya mau siap siap ngeliat indahnya bawah laut pulau camba camba
Menuju ke titik snorkeling, saya harus naik perahu cepat sekitar 5 menit untuk sampai ke bagian belakang pulau.
Peralatan snorkeling disediakan oleh pengelola wisata.
Dan sesuai perkiraan saya, keindahan bawah laut di pulau ini sangat memanjakan mata.
Kebersihan saja aku jaga, apalagi dirimu.
Ini dia hutan mangrove Dewi Bringkasi yang juga jaraknya tuh nggak jauh dari pelabuhan Macini Baci.
Tadi. Dan memang ini juga lumayan asik banget buat foto-foto dan memang sudah terawat dan cantik banget.
Ikut saya yuk.
Sebagai negara kepulauan, Indonesia memiliki banyak hutan mangrove atau hutan bakau.
Selain untuk mencegah abrasi.
Hutan mangrove dapat sekaligus dijadikan sebagai lokasi wisata.
Hutan mangrove Dewi Biringkassi yang terletak di Desa Bulu Cindea Pangkep ini salah satunya.
Lokasinya sekitar 8 km dari perbatasan Maros dan juga Pangkep, Sulawesi Selatan.
Baru pertama kali.
Gimana kesan-kesannya pas ke sini?
Sempat foto-foto nggak tadi?
Banyak kali bola.
Laut, habis jalan-jalan di hutan mangrove.
Perut saya udah keroncongan banget nih.
Dan saya pengen banget makan yang kuah-kuah.
Ini ada satu makanan khas.
Yakni sop saudara.
Dimakan bareng ikan bolu bakar.
Yang memang khas banget Sulawesi Selatan.
Nah, saya mau makan dulu ya.
Dan memang ini udah kelihatan enak banget.
Dan baunya tuh harum banget.
Sekilas sop saudara nampak seperti sop daging pada umumnya.
Namun yang membedakan hidangan ini.
Disantap bersamaan dengan ikan bandeng.
Atau warga setempat menyebutnya dengan ikan bolu bakar.
Warga lokal percaya.
Ikan bandeng khas Pangkep ini memiliki kualitas terbaik.
Lantaran kondisi tanah tambak ikan yang berbeda dengan tambak lain.
Semangkuk sop saudara dan ikan bolu bakar.
Dibanderol dengan harga Rp35.000.
Saja. Anda bisa memasukkan Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan ini.
Sebagai pilihan wisata Anda.
Karena liburan murah belum tentu murahan.
Rizka Dauhan, Kurnia Yuniarwan, Pangkep, Sulawesi Selatan.